Jadi gimana, udah siap nonton konser lagi?
Mau nonton konser dalam waktu dekat ada nih bocorannya.
Sudah bergabung ada Mas Dino Hamid, CEO dari Berlian Entertainment.
Mas Dino, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Oke, Mas Dino, kayaknya Berlian Entertainment ini jadi yang paling depan.
Paling siap sekaligus untuk menyelenggarakan konser Kahitna ya, Mas ya?
Dalam waktu dekat ya.
Nah, ini terkait dengan dibukanya, diizinkan kembali penyelenggaraan konser di luar ruangan.
Tapi tentunya dengan catatan sejumlah protokol kesehatan.
Ini seperti apa adjustmentnya nanti?
Karena kan ya satu sisi mungkin buat teman-teman penyelenggara, musisi, industri musik ini angin segar.
Tapi sekali lagi, kalau di luar ruangan bukan berarti kita bebas COVID.
Potensi rawan penularannya pun ada.
Jadi nanti akan seperti apa?
Ya, jadi pada saat kita develop.
Konsep ini di awal, Mbak.
Kita sangat concern mengenai satu hal, yaitu mengenai safety.
Jadi safety itu menjadi frontliner.
Kita di live ini gitu.
Jadi safety itu apa sih?
Empat hal yang harus kita utamakan.
Ini itu mengenai.
Jadi semua yang terlibat.
Si event tersebut, dari sisi audiens.
Termasuk artis.
Itu datanya harus valid kita.
Kedua mengenai safety.
Itu keamanan buat.
Itu bisa masker.
Bicara cuci tangan.
Nah, tiga, mengenai hygiene.
Semua area harus kita pastikan.
Dan kedua mengenai distance.
Distance itu memang sudah terjaga.
Secara konsep besarnya itu dengan format orang di dalam.
Jadi overall memang konsep ini kita deliver.
Adaptif dengan kondisi saat ini.
Oke, ini juga tentunya berlaku untuk musisi atau artis yang manggung kan.
Akankah artinya gini, selama pertunjukan.
Maksudnya mereka akan juga menggunakan masker gitu.
Itu sebagai salah satu penerapan protokol kesehatan.
Ya, jadi artis pastinya ya.
Dia sebagai artisnya dan dia di atas panggung yang.
jadi artisnya dan juga maskernya itu yang penting ya

Artis dengan mobil ke depan itu cukup jauh.
Karena panggung sendiri pun tingginya 3,5 meter.
Dan untuk pertama depannya itu sekitar 6 sampai 7 meter.
Jadi kalau level resiko mengenai droplet.
Insya Allah pasti kita pastikan tidak akan terjadi.
Jadi itu salah satu mandatory yang memang kita buat.
Dan kita yakini.
Ini less resiko dari sisi penyebaran.
Selama SOP kita jalankan dengan benar.
Harusnya sih bisa terkendali gitu.
Oke, kan sebelum digelarnya konser.
Itu kan ada biasanya tuh setting panggung, lighting, audio segala macam lah ya.
Artinya dengan adanya.
Ketentuan yang baru ini juga ada pembatasan pengurangan dari kru nggak, Mas?
Nah, jadi gini, Mas.
Sebenarnya itu kan semua bicara controlling ya.
Jadi makanya kita dari awal sudah set up.
Itu ada satgas khusus buat event ini.
Kita sebut itu namanya safety planet.
Jadi seksi pelayanan itu tugasnya untuk mengkontrol, memonitoring, dan mengevaluasi empat hal yang tadi saya bicarakan, Mbak.
Jadi kalau bicara pre-eventnya, ngomongin setup, loading, productionnya.
Sampai terakhir evaluasi.
Itu sudah ada tim yang mengkontrol event kita nanti.
Jadi sebenarnya kunci dari keberhasilan event nanti dari sisi keamanan itu.
Yaitu sistem kontrolnya sih, Mbak.
Kita bicara teknis terlalu banyak mengenai keamanan.
Tapi kalau tidak ada alat kontrolnya.
Kita sebagai promotor akan didampingi oleh satgas khusus itu.
Fokus terhadap empat hal yang tadi kita bicarakan.
Yaitu tracing data, safety, hygiene, dan system.
Soal pengaturan jaga jarak.
Artinya ini akan mengurangi jumlah penonton atau jumlah orang-orang.
Yang ada di tempat konser itu kan.
Let's say misalnya kalau dulu sebelum pandemi.
Mungkin satu tempat itu kapasitasnya misalnya 1.000 orang.
Tapi kan dengan konsep drive in ini.
Dengan pengaturan A sampai Z ini itu kan.
Jumlah penonton pasti akan berkurang.
Nah, gimana itu? Apakah
Dari sisi penyelenggara strateginya seperti apa?
Karena akan berdampak juga dengan pendapatan kan.
Pastinya pemasukannya kan?
Jadi itu memang challenge kita terbesar.
Kalau bicara di konteks bisnisnya.
Karena balik lagi lahan yang kita pakai saat ini.
Pernah kita lakukan dulu.
Sekitar 3 tahun lalu dalam format festival.
Itu bisa mencapai 15 sampai 17 ribu penonton.
Nah, dengan format saat ini.
Jadi sangat jauh dari sisi rasio trafficnya.
Nah, makanya dalam formula saat ini.
Semua sifatnya kolektif, Mbak.
Jadi kita semua berpartneran berlian.
Tidak hanya sendiri.
Yang ikut kolektif juga, partner dari sisi media.
Karena kalau
Tanpa.
Tanpa sistem yang kolektif.
Saya rasa akan berat, Mak ya.
Eksesnya juga ini nggak, Mas?
Misalnya potensi untuk naikin harga tiket misalnya?
Kalau harga tiket sih kita tetap apa?
Menawarkan dengan harga yang.
Jadi kalau berlian itu kan.
Emang udah 10 tahun ini konsisten mengadakan konser dan festival.
Jadi kita sangat paham.
Mengenai segmen yang kita tuju.
Jadi meskipun harga tiketnya.
Menurut saya tetap rasional dengan harga tiket yang sudah biasa kita lakukan.
Konser drive in ini kan sebenarnya di beberapa negara sudah lebih dulu diterapkan ya.
Kita terbiasa dengan nonton konser itu biasanya yang kita cari kan hype-nya gitu, ambience-nya.
Kita mungkin bisa jingkrak-jingkrak gitu, karaokean langsung.
Tapi kan mungkin dengan sistem.
pasti semua rasanya aneh kan
Pasti semua rasanya akan beda.
Nah, itu gimana, Mas, artinya untuk tetap menghadirkan bahwa.
Enggak kok gitu, ini tidak akan jauh berbeda ya, beda pasti akan berkurang, tapi enggak akan jauh berbeda kok.
Ya, jadi sebenarnya kan kunci dari datang ke sebuah pertunjukan itu kan pengalamannya.
Jadi pengalaman, terus juga quote unquote seen to be seen-nya.
Gue tuh ada di situ loh gitu kan biasanya.
Tetap yang kita bisa, itu dua hal itu tetap bisa kita deliver.
Contoh, misalnya ngomongin Scene to be Seen, nanti penonton akan kita kasih link, ya kan, Zoom link lah ibaratnya.
Nanti kita kasih Zoom link. Jadi antara mobil satu dengan mobil lain mereka tetap bisa say hi.
Saling lihat gitu. Bisa nanti dalam show nanti audiensnya tetap bisa nyanyi bareng dengan artisnya, artisnya juga.
Monitor ngelihat audiens ada di dalam mobil, tapi konsep interaktif tetap kita deliver dengan cara yang baru.
Oke, termasuk berarti yang upcoming projectnya adalah.
New normal, jadi nanti juga new experience.
Experience. Upcoming projectnya Kahitna berarti ya Mas, tanggal berapa? Udah keluar belum nih? Dapat bocoran nggak saya?
Belum, nanti kita announce minggu depan.
Oke, siap. Thank you banget Mas Dino Hamid sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini. Sukses.